Memang ada yang harganya naik.
Kemarin kata Ibu tadi ada yang 70.000, tapi hari ini 100.000, ada 90.000.
Telur ya antara 40.000, antara 30.000 sampai 32.000, tapi barangnya banyak.
Ayam 39 sampai 41.000 ada barangnya banyak.
Beras memang yang beras lokal karena panen rayanya belum turun.
Ada beras dari Bulog yang 11.000 sekilo atau yang premium 14.000.
Kilo. Ya, karena memang musim tanamnya bergeser, panennya bergeser.
Bulan depan baru panennya agak banyak.
Bulan April panen raya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,